Pelaku pencurian spesialis barang penumpang bus di Tasikmalaya.
Dibekuk petugas sesaat setelah menjalankan aksinya.
Modus pelaku berpura-pura menjadi penumpang.
Kemudian mengincar barang bawaan korban yang sedang tertidur pulas.
Ade warga Cakung, Jakarta digelandang petugas ke ruang pemeriksaan.
Setelah tertangkap tangan melakukan aksi pencurian barang penumpang.
Di dalam bus jurusan Jakarta Tasikmalaya Rabu pagi.
Pelaku awalnya tertangkap warga yang berada di terminal tipe Indihiang.
Setelah diteriaki maling oleh korban.
Beruntung pelaku segera diamankan petugas sebelum mendapat amuk massa.
Aksi pencurian terjadi saat korban yang bernama Yudi Cahyadi.
Naik bus Budiman dari Jakarta menuju Tasikmalaya.
Sesampainya di terminal, korban baru sadar.
Tas yang berisi laptop dan handphone sudah tidak ada di sampingnya.
Rupanya tas dicuri pelaku saat korban tertidur pulas.
Kemudian turun beberapa kilometer sebelum sampai ke Terminal Indihiang, Tasikmalaya.
Sadar tas dicuri, korban berusaha mengejar dan pelaku.
Ditemukan di sekitar Terminal Indihiang, Tasik.
Malaya. Kemudian si korban itu menanyakan kepada kondektur.
Ada nggak penumpang yang turun sebelum nyampe terminal tipe A ini?
Kondektur menjelaskan bahwa ada, yaitu di sekitar Kecamatan Cisayong.
Selanjutnya setelah itu korban turun dari terminal tipe A langsung.
Menggunakan ojek menyusul ke arah Cisayong.
Sampai di Sayong tidak menemukan itu.
Terus balik lagi ke Terminal A.
Ke tipe A, terminal tipe A, ternyata di situ ditemukan.
Meski kepada petugas pelaku mengaku baru pertama kali melakukan aksi pencurian.
Pihak kepolisian masih memeriksa lebih lanjut.
Apakah pelaku terlibat dalam sejumlah laporan pencurian?
Yang kerap terjadi di dalam bis.